Dan saat ini kami telah terhubung dengan Sekretaris Jenderal Asosiasi Perusahaan Minyak dan Gas Aspermigas, Mose Rizal.
Selamat siang Pak Mose, terima kasih Anda sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.
Selamat siang, Mbak Lady.
Ya, Pak Mose, apa respon dari Asparmigas sejauh ini terkait kenaikan LPG?
Iya, jadi memang kondisi situasi harga gas sekarang memang sedang meningkat.
Ya, tidak hanya di Indonesia tapi secara global.
Ya. Dan itu juga dikarenakan karena ada tensi, ya, ada krisis di Ukraina.
Ya, kita semua sudah tahu posisi Ukraina sekarang yang sedang ada konflik.
Rusia dan juga NATO.
Nah, itu berakibat naiknya harga-harga komoditas, terutama komoditas energi ya, minyak dan gas.
Ya, karena kita tahu juga Amerika dan Rusia adalah dua produsen terbesar.
Salah satu dua produsen terbesar migas di dunia.
Jadi tensi antara mereka, ya, konflik antara mereka.
Itu menyebabkan kenaikan harga dan sentimen pasar di komoditas.
Khususnya migas itu bergejolak.
Jadi memang sudah diperkirakan seperti ini dan tidak hanya di Indonesia.
Tapi di global memang harga memang naik secara drastis.
Sejauh mana pengaruhnya begitu Pak Mose?
Lalu juga berapa besar kebutuhan LPG untuk rumah tangga Indonesia kalau dilihat?
Dalam kondisi saat ini?
Ya, jadi permasalahannya di Indonesia ini karena produksi LPG di Indonesia.
Dari kilang LPG itu sendiri ataupun dari kilang minyak.
Itu memang stagnan selama beberapa tahun ke belakang ya.
Nah, sedangkan kebutuhan LPG sendiri tetap meningkat ya.
Persen kebutuhan LPG di Indonesia itu.
Kita supply melalui impor.
Sedangkan setiap tahun itu meningkat, produksi di dalam negeri itu stagnan.
Ya, ujung-ujungnya jelas kita ketergantungan impor kita akan meningkat. Ya, 2015.
Saja ketergantungan impor LPG kita itu di 66%.
Sedangkan di 2021 kemarin itu sudah 80%.
Nah, jadi cukup tertekan.
Posisi Indonesia, apalagi saat ini.
Di mana kondisi harga migas itu naik secara drastis karena konflik Ukraina.
Dan juga jelas karena pandemi yang sudah mulai mereda.
Atau negara-negara yang sudah memposisikan diri untuk terbuka.
Dari sisi traveling dan lain sebagainya terkait pandemi COVID-19.
Baik, produksi dalam negeri stagnan.
Impor begitu ya dari luar negeri.
Lalu apakah ini yang terbesar begitu Pak sejauh ini terkait dengan impor LPG itu sendiri?
Oh iya, ini ya tiap tahun itu rekor.
Jadi setiap tahun itu memang terbesar.
Yang dibutuhkan, sedangkan kalau kita lihat Indonesia ini.
Cadangan gas di Indonesia ini cukup besar ya.
Jadi saran saya adalah perlunya kita.
Berkonversi dari LPG mungkin menggunakan lebih banyak lagi natural gas.
Itu bisa berupa LNG, bisa berupa CNG, bisa berupa ANG.
Karena mereka itu tidak membutuhkan processing yang lebih kompleks.
Atau membutuhkan kilang seperti kilang LPG.
Jadi itu akan bisa menekan produksi.
Produksi impor LPG ya ke depannya.
Dengan kita menggunakan lebih banyak lagi gas yang kita produksi sendiri.
Dari sumur-sumur kita sendiri.
Oke, berarti tadi Anda katakan bahwa sebenarnya sumber di Indonesia ini besar.
Tapi apa begitu Pak faktor yang membuat hingga produksinya ini stagnan?
Apakah dari SDM-nya atau memang alat-alat yang memang kurang kita miliki begitu di dalam negeri sendiri?
Iya, jadi untuk produksi LPG itu membutuhkan kilang.
Ya, nah processing plant ini bukan suatu barang murah juga.
Nah, dan mereka itu sangat sensitif ya, seperti kilang minyak dan kilang lainnya.
Itu sangat sensitif dengan keekonomian ya.
Sensitif dengan harga gas itu sendiri.
Sedangkan produksi gas dalam negeri dari sumur sumur kita.
Itu harga produksi gasnya itu cukup tinggi ya.
Jadi intinya itu banyak sekali investor yang enggan untuk membangun kilang LPG di Indonesia.
Kenapa? Karena keekonomiannya sangat kecil sekali.
Nah, itu yang menekan istilahnya produksi.
Produksi kita yang stagnan sudah banyak tahun ya selama ini.
Ya karena itu tidak ekonomisnya kilang LPG.
Sehingga tidak banyak investor yang
Ingin untuk membangun kilang LPG.
Satu sisi ya.
Di satu sisi kita juga sebenarnya banyak sekali sumber daya gas kita ya.
Yang bisa kita manfaatkan selain dari.
Berbicara mengenai kembali harga LPG non subsidi ini naik.
Dan sudah diprediksi sebelumnya.
Apakah dari Aspermigas juga sudah memberikan rekomendasi ataupun alternatif begitu kepada pemerintah
Untuk menekan lajunya harga LPG ini, Pak?
Jadi masalah harga ini susah, sulit untuk kita istilahnya kita selesaikan secara singkat ya.
Karena pembangunan kilang, peningkatan produksi ya.
Peningkatan penggunaan natural gas itu juga butuh waktu ya.
Saran kita sudah sampaikan sejak lama pada pemerintah.
Memang kita lihat sendiri pemerintah juga sudah.
Memikirkan bagaimana caranya untuk mengurangi ketergantungan Indonesia terhadap LPG ya.
Sudah ada inisiatif inisiatif dari pemerintah.
Namun memang butuh waktu.
Butuh waktu dan juga butuh investasi.
Ya, yang perlu kita tekankan adalah.
Mari kita tingkatkan konsumsi ya, konsumsi dari natural gas yang kita produce sendiri.
Untuk mengurangi ketergantungan kita akan.
Nah, untuk meningkatkan konsumsi itu ya kita butuh membangun infrastruktur.
Ya, infrastruktur LNG, infrastruktur pipeline, jaringan gas, gas, ya, dan lain sebagainya.
Nah, itu memang butuh dana, ya, butuh investasi yang tidak kecil dan juga butuh waktu.
Iya, lalu kalau melihat dari faktor luar dengan melihat mengacu pada harga minyak di luar negeri begitu ya.
ataupun dunia apakah ini mungkin
Apakah ini mungkin akan terjadi juga nanti ke depan penurunan harga LPG di Indonesia, Pak Mose?
Oke, LPG memang harga LPG yang tidak subsidi itu kan semua tergantung dari Pertamina.
Nah, harga gas di dunia pasti akan turun lagi, itu jelas.
Konflik Ukraina ini tidak akan selamanya.
Kita tidak tahu seberapa lama ya, harga minyak sekarang udah di 100.
Ya, saya lihat hari ini.
Dan begitu juga harga gas yang cukup tinggi.
Jadi dan ini sifatnya sementara sebenarnya.
Kita juga sebagai investor atau pemain migas.
Memang kita suka harga tinggi ya untuk sementara, tapi di satu sisi.
Pernah saya sampaikan juga, makin tinggi harganya, makin sakit jatuhnya.
Jadi kita sudah pernah mengalami itu di 2008, di 2014.
Jadi kita lebih suka harga yang stabil tapi tidak terlalu tinggi.
Dibandingkan harga tinggi yang nanti ujung-ujungnya akan jatuh secara drastis.
Nah, itu yang kita tidak suka.
Karena fluktuasi bagi investor mana pun fluktuasi itu tidak akan nyaman. Gitu.
Baik, berarti ini bukan faktor utama begitu ya bagi para pengusaha untuk melakukan ekspor saat ini?
Kenapa? Karena untuk meningkatkan ekspor gas itu membutuhkan pembangunan infrastruktur.
Ya, kapasitas ekspor misalkan LNG terminalnya, LNG storage-nya, pipanya, ya, kapalnya dan lain sebagainya.
Itu kan membutuhkan investasi.
LNG itu untuk kita ekspor itu kan harus pakai LNG.
Jadi kita nggak bisa ekspor tanpa menggunakan LNG.
Ada dua, hanya dua.
LNG.
Kalau pipa susah kan.
Yang kita bisa ekspor pipa cuma hanya ke Singapura. Ya.
Sedangkan kalau LNG ya itu membutuhkan infrastruktur yang cukup besar.
Jadi untuk meningkatkan ekspor itu tidak sekejap mata.
Dan membutuhkan waktu, membutuhkan investasi.
Makanya sekarang juga Eropa tidak bisa dia menggantikan peran Rusia.
Tidak bisa sekejap begitu saja menggantikan suplainya dari Rusia dengan dari Amerika atau dari Qatar misalnya.
Mereka juga di satu sisi sulit untuk melepaskan ketergantungannya dari Rusia.
Dan kita pun seperti itu juga.
Meningkatkan ekspor kita satu sisi.
Itu butuh investasi yang tinggi.
Di lain sisi adalah harga gas kita itu kalah bersaing di luar.
Karena produksi gas kita itu cukup tinggi dibandingkan dengan produsen-produsen migas dunia. Ya.
Amerika, Qatar, Rusia, dan lain sebagainya.
Jadi kita sudah sebenarnya kalah bersaing.
Makanya kita menyarankan adalah untuk kita meningkatkan konsumsi dalam negeri.
Ya, demand kita harus ditingkatkan dengan apa?
Kita membangun infrastruktur gas di seluruh penjuru Indonesia.
Baik, terima kasih Pak Mose Rizal, Sekretaris Jenderal Aspermigas sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.